Pimpinan FPI Rizik Sihab memenuhi panggilan Polda Metro Jaya untuk dimintai keterangan dalam kasus dugaan penyebaran fitnah dan juga penghasutan terkait mata uang rupiah baru.
Rizik tiba tepat pukul 11 siang, terlambat 1 jam dari jadwal pemeriksaan. Rizik menyatakan siap dimintai keterangan dalam kasus ini.
Namun Rizik mengaku heran atas pemanggilan ini yang mengaku tidak berniat dalam menghasut dan juga memfitnah.
Dalam ceramahnya, Rizik hanya memberi saran kepada pemerintah karena mata uang rupiah baru berlogo mirip Palu Arit yang identik dengan lambang Partai Komunis.
Rizik memenuhi panggilan Polda Metro Jaya didampingi tim kuasa hukum dari GNPF MUI.
Polda Metro Jaya menegaskan telah meminta keterangan dari Bank Indonesia terkait uang rupiah baru tersebut.
Maka itu saya sendiri heran. Apa yang mau ditanya, apa yang mau dituduhkan, nanti kita lihat dulu pertanyaannya di dalam.
Baru saya akan berikan keterangan. Sekali lagi, saya sudah menginformasikan ke DPR tentang adanya indikasi kebangkitan PKI.
Nah, karena warning yang saya berikan tersebut, saya dipanggil oleh Polda Metro Jaya.